Selamat petang, Mbak Cindy dan Mas Reza.
Mas Albert, saya mau ke Anda dulu. Mas Albert, ini sudah 8 tahun proses hukumnya berjalan, tapi 3 orang masih DPO. Anda melihatnya sebenarnya kendalanya di mana?
Ya, begini Mbak Cindy. Yang pertama adalah karena kasus ini adalah penyertaan tindak pidana, di mana bentuk turut sertanya adalah turut serta melakukan.
Berarti ada meeting of mind, ada kesepakatan, ada kerjasama yang erat untuk mewujudkan tindak pidana tersebut.
Oleh karena itu, kita berharap nanti dari
Fakta-fakta yang ada dalam perkara tersebut, dalam surat dakwaan, dan juga kita harapkan ada kerjasama dari para pelaku yang lainnya.
Kita akan mendapatkan titik terang untuk mengungkap tiga orang yang buron ini.
Mengapa? Saya sore hari ini perlu menyampaikan kepada para pelaku yang saat ini mungkin masih ada di tahanan ya, dan juga yang sudah bebas.
Sanksi pidana seumur hidup yang dijatuhkan itu adalah sanksi pidana penjara yang paling maksimal dan tidak akan mungkin bisa bertambah lagi.
Dan untuk satu yang sudah bebas karena di bawah umur, itu pun sudah inkrah, sudah berkekuatan hukum tetap, artinya tidak akan mungkin diganggu lagi.
Dengan sikap yang kooperatif, dengan membantu aparat penegak hukum, maka perkara ini akan mencapai titik terang untuk diungkap, Mbak.
Oke, Mas Albert, tapi kan ada 8 pelaku yang kemudian mencabut BAP-nya, termasuk juga mengganti keterangan soal peran dari 3 DPO lagi.
Kalau Anda menganalisanya ini apa yang terjadi?
Ya, dalam kejahatan yang dilakukan oleh beberapa orang, ada kemungkinan pelaku lain itu hendak menutupi peran dari pelaku yang lain.
Tapi hal ini saya perlu menyampaikan sore hari ini bahwa keterangan yang valid, yang otentik itu adalah apa yang dia sampaikan di
dan penilaian atas keterangan saksi tersebut merupakan otoritatif hakim untuk menilai apakah ada persesuaian di antara keterangan
Dan penilaian atas keterangan saksi tersebut merupakan otoritatif hakim untuk menilai apakah ada persesuaian di antara keterangan tersebut.
Tersebut untuk menunjukkan bahwa keterangan itu layak dipercaya atau tidak, Mbak.
Oke, saya sekarang mau ke Mas Reza. Mas Reza, kalau Anda melihatnya 8 tahun prosesnya belum selesai, apa catatan Anda?
Ada paling tidak dua tindak pidana yang sudah menjadi perbincangan publik dan sebagian di antaranya sudah divonis oleh hakim.
Pertama terkait dengan pembunuhan atau bahkan pembunuhan berencana.
Ini sudah jelas pelakunya adalah 8 orang berstatus sebagai terpidana.
Tetapi ketika di film yang kemudian sekali lagi memantik perbincangan publik terkait dengan apa yang diklaim sebagai kejahatan seksual atau ruda paksa atau perkosaan.
Kemarin saya berada dalam satu forum yang memungkinkan saya untuk berbincang dengan Dirkrimum Polda Jabar saat ini dan pengacara dari sebagian terpidana, dulunya terdakwa.
Mengejutkan bahwa ternyata hanya pembunuhan berencananya saja yang diangkat sebagai perkara hukum.
Sedangkan terkait kekerasan seksual berupa perkosaan sama sekali tidak pernah diangkat sebagai persoalan hukum.
Dengan kata lain, ada satu hal yang perlu disisir kembali sejak awal.
Pertama, benarkah ada kekerasan seksual dalam peristiwa yang mengenaskan ini?
Ketika Dirkrimum Polda Jabar yang bekerja.

Maka keberadaan sperma pun sehingga harus ditarik ke titik yang netral adalah apakah sperma ini berkaitan dengan kekerasan seksual?
Atau justru merupakan akibat dari kegiatan seksual atau aktivitas seksual yang sifatnya konsensual alias mau sama mau.
Kalau ternyata sperma itu bersangkut paut dengan aktivitas seksual yang konsensual.
Kiranya untuk meyakinkan kita bersama, terlebih meyakinkan otoritas Mahkamah Agung.
Sudah terjadi pidana kekerasan seksual.
Oke, Mas Reza, apakah artinya dengan tidak dimasukkannya pasal pemerkosaan tadi
Itu yang juga membuat penangkapan 3 DPO ini menjadi sulit.
Saya tidak tahu. Kalau saya awalnya membayangkan bahwa saya ikut termasuk secara subjektif.
Terpengaruh oleh narasi yang berkembang di publik dan film yang sekarang sedang booming itu.
Tetapi tadi saya katakan, kalau secara rasional tampaknya kita harus kembali ke titik netral.
Untuk memastikan apakah sudah sungguh sungguh terjadi kekerasan seksual atau tidak.
Yang saya bayangkan seandainya terjadi kekerasan seksual itu.
Dan kekerasan seksual itu diangkat sebagai perkara hukum.
Maka boleh jadi penggunaan pasal berlapis yang sedemikian berat.
Akan bisa mengubah atau tanda petik mengoreksi putusan hakim.
Tidak lagi menjatuhkan hukuman seumur hidup, tapi bahkan hukuman mati.
Namun sekali lagi saya ingin menandaskan bahwa kita kembali ke titik netral.
Untuk memastikan terlebih dahulu apakah yang disebut sebagai sperma itu.
Berkaitan dengan sebuah aktivitas seksual yang dipaksakan.
Ataukah aktivitas seksual yang konsensual.
Oke, saya mau kembali ke Mas Albert.
Kalau Mas Albert melihatnya, sebenarnya apa yang masih harus dilakukan polisi ini?
Ditambahkan kalau dari pengacaranya pihak keluarga Hotman Paris.
Bilang jangan-jangan ada upaya intervensi.
Makanya 8 pelaku ini juga mencabut BAP.
Iya, jadi kan saat ini kabar terakhir yang kita dengar.
Polisi sudah menetapkan 3 orang tersebut sebagai daftar pencarian orang ya.
Artinya saya meyakini teman teman dari Polda Jabar.
Yang sudah diasistensi oleh Bareskrim.
Punya segala sarana dan cara untuk mencari tiga orang tersebut.
Tadi disampaikan oleh Mas Reza, terlepas tadi.
Apakah itu merupakan kekerasan seksual dalam konteksnya pemerkosaan atau pembunuhan.
Berencana, di dalam hukum dikenal adanya perbarengan tindak pidana.
Di dalam perbarengan tersebut nanti seluruh tindakan tersebut dikumulatifkan.
Dan sanksi pidananya akan diancam paling maksimal sepertiga daripada yang terberat.
Tetapi fokusnya yang saya katakan adalah seperti ini, Mbak.
Perkaranya memang atas 8 orang tersebut sudah berkekuatan hukum tetap.
Nah, bagi 3 orang yang lain masih DPO,
Menurut pasal 78 ayat 4 KUHP,
Hitungan daluarsanya masih 18 tahun sejak tahun 2006.
Artinya teman teman aparat penegak hukum masih punya kesempatan untuk mengungkap.
Tiga orang DPO tersebut dan melakukan upaya paksa berupa penangkapan.
Kita juga sudah terhubung melalui sambungan telepon di Reskrimum Polda Jabar.
Pak Surawan, boleh diupdate Pak, untuk pencarian 3 DPO sejauh ini yang dilakukan Polda Jabar sudah seperti apa?
Maupun pemeriksaan kembali terhadap 7 terpidana yang saat ini berada di Lapas Kelas 1 Cirebon.
Kemudian juga terhadap satu orang yang memang sudah berada di luar atau sudah bebas.
Sejauh ini kita masih mendalami keterangan keterangan mereka.
Pak, termasuk juga terkait dengan pencabutan BAP dari 8 pelaku ini akan didalami juga, Pak?
Ya, jadi bukan pencabutan BAP ya.
Tetapi para narapidana ini pada saat menjadi tersangka.

Mereka menerangkan sebagaimana peristiwa yang mereka lakukan pada saat mereka diminta keterangannya di Polres Cirebon Kota.
Namun pada saat para tersangka dulu di BAP ulang di Polda atau diminta keterangan kembali.
Itu yang kemudian menjadi kendala buat kami dalam mengungkap tiga orang yang diduga sebagai pelaku yang saat ini masih berada di luar.
Pak, tapi dengan 8 pelaku mencabut BAP, apakah itu yang juga membuat 3 orang masih buron dan juga ya masih belum dijerat, Pak?
Ya, artinya pada saat itu kalau memang mereka kooperatif, kita kan bisa mendalami atau mencari informasi lebih jauh terhadap ketiganya.
Sehingga kita mempermudah untuk melakukan pencarian.
Namun memang pada saat itu mereka baru menyebut nama saja, belum menyebutkan identitas secara jelas para pelaku yang saat ini masih berada di luar.
Kalau dari sejauh ini Pak pemeriksaannya, sudah ada unsur pidana apa saja Pak pasalnya yang juga ditetapkan?
Kalau tadi catatan dari Mas Albert dan juga Mas Reza Indragiri, tidak ada pasal pemerkosaan juga yang dijerat kepada mereka.
Ya, jadi sebetulnya ada itu Mbak, pasal terkait dengan memaksa anak di bawah umur untuk melakukan perbuatan seksual.
Itu dulu sudah diterapkan pasal 80 dan 81 Undang-Undang RI nomor 35 tahun 2014 yang merupakan perubahan atas Undang-Undang RI nomor 23 tahun 2002.
Di situ ada memaksa anak di bawah umur untuk melakukan perbuatan seksual sudah diterapkan dulu.
Pak, tapi apa sih Pak yang jadi kendala sebenarnya 8 tahun masih belum ditemukan 3 DPO ini?
Kita para narapidana ini dulu ada saat menjadi tersangka belum menyebutkan secara jelas identitas ketiganya, itu saja.
Pak Suwanda juga kemudian kalau untuk pemeriksaan lanjutan atau dalam waktu dekat,
Apalagi yang akan dilakukan oleh Polda Jabar, Pak?
Nah, tentu kita juga akan melakukan analisa-analisa terkait dengan informasi-informasi yang kami terima, juga kita melakukan pada pendekatan pada pihak keluarga, mungkin ada informasi-informasi yang bisa kita dalami.
Juga kita harapkan informasi dari masyarakat tentunya yang mungkin bisa menjadi masukan bagi kami untuk sebagai bahan analisa sehingga kita mempermudah untuk menelusuri para terduga pelaku yang saat ini masih berada di luar.
Akan ada saksi lagi, Pak, yang akan diperiksa di luar?
ada yang bisa di luar terpidana keluarga dan yang juga tadi sudah disebutkan
Ya, nanti sambil berjalan kita melakukan penyelidikan kembali, apabila mungkin ada saksi-saksi yang masih bisa kita minta keterangan, nanti kita akan masukkan keterangannya.
Oke, baik, baik.
Pak Surawan juga kemudian kalau soal tiga yang masih DPO ini Pak, sejauh ini apakah juga sudah mulai dipetakan posisinya kira-kira di mana itu udah ada belum Pak?
Kita sudah ada beberapa analisa yang bisa kita jadikan nanti untuk bahan kita.
Ya, sementara mungkin penyidik masih bekerja untuk memastikan ketiganya, juga kita masih mendalami keterangan para terpidana, sehingga nanti bermudah untuk kita menelusuri ketiganya.
Bahkan di medsos juga banyak beredar foto-foto yang diduga adalah 3 DPO. Itu sudah bisa dikonfirmasikah oleh Polda Jabar, Pak?
Yang beredar di media sosial. Namun itu juga menjadi bahan bagi kami nantinya untuk sebagai bahan menelusuri ketiganya, juga sebagai bahan untuk melakukan interogasi lagi kepada para narapidana.
Maupun kita minta bahan keterangan pada pihak keluarga mungkin mengenal mereka dulunya.
Oke, kalau keluarga dari 3 DPO, terduga 3 DPO ini juga sudah dihubungi, Pak?
Kita belum bisa mengarah pada keluarga ya.
Karena mungkin ketiganya juga kita belum mendapatkan identitasnya.
Belum bisa menghubungi pihak keluarga maupun keberadaan di mana.
Oke, baik, artinya juga masih dalam pendalaman.
Oke, baik. Terima kasih Pak Surawan.
Mas Albert, tadi kalau disampaikan juga sebenarnya sudah dilakukan pemeriksaan saksi.
Kemudian juga pemetaan ini sudah mulai dilakukan.
Apalagi yang bisa dilakukan oleh Polda Jabar untuk mempercepat lagi nih proses pengejaran tiga pelaku?
Baik, Mbak Cindy, untuk 3 orang yang masih buron dan sudah ditetapkan DPO ya.
Meskipun kita patut mengakui mungkin beberapa fakta informasi pendukungnya itu dianggap minim.
Tetapi sore hari ini mari kita percayakan pengungkapan kasus ini.
Dan saya pribadi berharap Polri bisa mengedepankan scientific investigation dengan kecanggihan teknologi.
Itu akan sangat membantu untuk menemukan ketiga DPO tersebut, Mbak.
Oke, terakhir saya juga mau ke Mas Reza.
Mas Reza, kalau dari catatan Anda artinya yang bisa dilakukan juga oleh Polda Jabar untuk mempercepat pengejaran 3 DPO ini?
Saya orang yang selalu mengkritisi proses penegakan hukum yang terlalu mengandalkan pada pengakuan ataupun keterangan.
Kenapa? Karena pengakuan atau keterangan antara lain mengandalkan daya ingat manusia.
Yang notabene mudah sekali mengalami fragmentasi ataupun distorsi.
Atas dasar itu, kendati keterangan ataupun pengakuan tidak bisa dibuang mentah-mentah.
Tetapi menurut saya akan jauh lebih baik apabila pihak kepolisian mengacu pada hasil visum terlebih dahulu.
Untuk memastikan dua hal, benarkah sudah terjadi pembunuhan dan benarkah sudah terjadi perkosaan.
Oke, Pak Surawan juga terakhir, Pak Surawan, terkait dengan kerjasama ada tim dari Bareskrim Polri yang juga diturunkan.
Kerjasama koordinasinya seperti apa, Pak?
Ya, tentu kita akan kerjasama dengan.
Baik itu Bareskrim maupun wilayah kewilayahan juga untuk kita sama-sama mengungkap kasus ini.
Jadi kita butuhkan juga mungkin bantuan dari segi teknologi.
Kemudian juga bantuan dari segi penyidikan dan sebagainya.
Kita selalu bekerjasama dengan Barreskrim maupun kesatuan wilayah.
Ditunggu ya Pak, bagaimana update-nya juga tentu agar bisa memberikan keadilan kepada keluarga.
Terima kasih Direskrimum Polda Jabar, Kombes Surawan.
Kemudian ada juga ahli hukum pidana Mas Albert Aries.
Dan ahli psikolog forensik Mas Reza Indragiri.